Iya, ini undangan pernikahan Pak Angga.
Kamu kok malah tanya, Ren?
Mama itu pengen kamu nikah.
Ingat loh Ren, kamu itu udah gak muda lagi.
Mama juga udah tua.
Mama pengen sekali ngeliat kamu tuh nikah, Ren.
Tapi kok kamu selalu gagal terus kalau jalin hubungan?
Misi Pak, ini ada surat Pak.
Sama-sama, Pak. Saya permisi ya, Pak.

Apa, Pa?
Aku akan disidang juga.
Aku akan selalu dampingin kamu.
Bukan itu yang aku khawatirkan, Pak.
Yang aku pikirin itu kamu.
Kalau nanti aku ditahan.
Kamu akan tinggal sendirian lagi.
Ada yang ngurusin kamu.
Aku baik baik aja.
Ini.
Aku baik-baik aja.
Jadi gimana kejadiannya, Mas?
Saya minta Nino berhenti untuk mencari tahu tentang Rena.
Dan akhirnya saya pukul Nino.
Dia masih mau tetap ngotot.
Terus kita gimana dong, Mas?
Kita berjuang sama-sama ya.
Kita hubungi pengacara kita juga.
Kita hadapi mereka di pengadilan.
Ya ampun, Mas.
Aku tuh udah muak banget loh.
Sama tempat itu.
Saya pun juga sama, Lid.
Tapi ini semua hanya untuk memastikan kita menang.
Setelah itu Nino akan berhenti mengganggu kita.
Saya pasti akan melindungi Rena.
Jadi ini semua undangan yang udah dikirim.
Dan ini yang belum dikirim.
Yang ini berarti terakhir ya. Yang.
Awas dicek lagi.
Ntar ada yang gak kekirim.
Atau enggak ada yang kekirimnya double lagi.
Eh, ini kamu kalau mau kasih ke teman kamu bisa nih, Dek.
Siapa tuh ada yang mau datang.
Kasih siapa ya?
Siapa gitu bebas.
Kan biar rame maksudnya.
Kak, ini kan nikahan kakak, bukan nikahan aku. Gimana sih?
Nanti kita antar langsung aja ya ke rumah Al.
Jangan suruh kurir.
Kenapa, Ma? Kenapa, Ma?
Cerita sama aku.
Kamu kok malah tanya, Ren?
Mama itu pengen kamu nikah.
Kamu itu udah gak muda lagi.
Mama juga.
Mama pengen sekali ngeliat kamu tuh nikah, Ren.
Tapi kok kamu selalu gagal terus kalau jalin hubungan?
Jangan sedih dong, Ma.
Dengerin aku ya.
Ya kalau sekarang aku belum dapat jodohnya.
Berarti Allah masih pengen.
Aku buat bareng barengan terus sama mama.
Pasti perhatian aku bakal terbagi.
Makin parah ya.
Kayak badan saya juga ikutan sakit semua.
Terus kamu mau apa?
Ada yang lagi cari.